Resepsi pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution di Medan ini usai sudah.
Ya, selesai acara keluarga besar, Joko Widodo menyempatkan mampir ke rumah keluarga Bobby Nasution.
Sekitar pukul 16.30, acara resepsi pernikahan Kahiyang Ayu dengan Bobby Nasution berakhir.
Kedua pengantin beserta keluarga meninggalkan gedung resepsi dengan raut muka yang ceria dan terus melemparkan senyum.
Resepsi yang digelar sepanjang Minggu pagi hingga sore dilakukan dalam dua sesi.
Sebelum resepsi dilakukan prosesi kirap kereta kencana dari Medan International Convention Center menuju BHR Tasbi.
Ribuan warga Medan dan sekitarnya menyambutnya dengan gembira.
Ketika hendak keluar dari gedung resepsi, Presiden Joko Widodo menyempatkan mengucapkan rasa terima kasihnya.
Yang pertama, saya ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat Sumatera Utara.
Khususnya Medan dan umumnya seluruh masyarakat Indonesia yang telah memberikan dukungan bagi terselenggaranya resepsi pernikahan maupun rangkaian ritual adat yang ada di Medan ini.
Banyak yang terganggu.
Kami sekeluarga menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya.
Saya kira ini sudah selesai semuanya, alhamdulillah, alhamdulillah tinggal kerja.